Berita utama kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, dendam pemuda serang polisi.
Diduga sakit hati, seorang pria nekat menyerang polisi dengan menggunakan senjata tajam di sebuah warung makan di Indragiri Hilir, Riau.
Polisi pun terpaksa menodongkan senjata api ke arah pelaku.
Suasana warung makan di Jalan Telaga Biru Indragiri Hilir Riau Minggu dini hari berubah mencekam.
Seorang pria tak dikenal tiba-tiba menyerang warga dengan senjata tajam.
Melihat aksi penyerangan ini, seorang warga yang merupakan anggota polisi terpaksa mengeluarkan senjata api dan mengeluarkan tembakan peringatan.
Namun, karena pelaku masih melakukan perlawanan, polisi kembali menembakkan peringatan kedua dan menangkap pelaku.
Terungkap, pelaku memang sengaja menyerang anggota.
Polisi ini di warung makan karena dendam pernah ditangkap atas kasus narkoba.
Anggota kami duduk di warung makan, tepatnya di Jalan Telaga Biru.
Tiba-tiba datang OTK dengan mengangkat senjata.
Dengan sigap, anggota kami melakukan memberikan tembakan peringatan.
Untuk motifnya, setelah dilakukan pemeriksaan, motifnya itu adalah ternyata dendam aja.
Akibat penyerangan ini, pelaku dijerat pasal pengancaman menggunakan senjata tajam dan percobaan pembunuhan dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.